Karena cuaca tak mendukung, pencarian pendaki asing yang hilang di hutan Gunung Semeru Lumajang, Jawa Timur dihentikan sementara pada Sabtu sore.
Ya, tim pencari gabungan akan kembali mencari hari Minggu pagi ini jika cuaca kembali normal.
Satu regu tim pencari gabungan tiba di jembatan Sungai Dusun Tawon Songo, Desa Pasrujambe, Kecamatan Pasrujambe, Lumajang, Sabtu sore.
Regu pertama ini memutuskan untuk menghentikan pencarian sementara karena cuaca tidak mendukung.
Tim SAR kehilangan jejak di sekitar Petak B kawasan Blank 7.
Lionel Ducrow, seorang warga negara Swiss berusia 26 tahun hilang saat nekat mendaki ke puncak Mahameru.
Padahal pendakian sudah dibatasi hanya sampai di Kalimati.